Laki yang gentleman. Jadi apa pun janji yang udah dia ucapkan, pasti dia tepati. Ya.
Kalian nggak menyelesaikan dengan baik. Nih, ini uang 1 miliar. Ini kan? It's okay. Buat kami uang 1 miliar ini nggak ada apa-apanya. Tapi buat
Yang mau merencana itu. Pandu sendiri yang merencanakan itu. Alah, omong kosong. Bahkan kamu juga punya niat.
Pandu kan? Jangan mimpi kamu. Pandu itu calon suami saya. Dan dia
Gak bakalan mungkin tertarik sama perempuan.
Kampungan kayak kamu. Cinta, udah mending kita pulang aja deh. Perasaan gue udah gak enak nih. Heh, ngapain lu sini malam-malam? Kangen. Hah? Lu tuh
Harusnya, hah? Lu udah gila. Malem-malem datang ke sini tiba-tiba.
Bilang kangen. Apa sih maksudnya? Gak ngerti gue. Mas, Dinda, pokoknya jangan ada yang bukain pintu buat dia ya. Biarin aja, cuek.
Aku ngerasa hidup aku tuh nyebelin banget, ngebosenin banget.
Makanya aku berpikir aku bisa mengenang masa lalu aku di sini. Ya awalnya sih niatnya emang cuma itu aja.
Nggak berjalan dengan lancar. Emang ganggu banget sih. Tapi ganggu kali ini cukup lumayan indah. Karena ada sesuatu.
Cinta banget sama kamu. Yang pasti kamu udah menumbuhkan rasa itu semua sama aku. Bahkan bukan cuma itu aja. Yang
Tadinya aku pikir Nostalgia itu akan berjalan dengan baik, bakal berjalan dengan sukses. Sekarang malah udah
Ada kekuatan yang

Tapi yang jelas.
Aku bakal buktiin sama kamu.
Bakal berdiri di sini sampai kamu bisa membuka mata hati kamu. Aduh, sorry banget ya. Gue tuh udah cukup gede ya buat ngerti kalau itu tuh cuman trik basi, kacangan. Itu tuh cuman gombalan semata, tau gak lo? Tingkat dewa. Basi. Oh ya, satu lagi. Asal lo tau aja ya, tadi siang gue baru aja dihina sama pacar lo, sama tuh.
Menganggap keluarga gue bisa dibeli pakai duit. Tolong ya bilangin sama.
Sama dia. Gak semua hal bisa dibeli pakai duit. Yang jelas.
Gua nggak mau ngelanjutin pernikahan gue sama dia. Karena cewek itu juga nyebelin banget.
Sama lo, Cinta. Mencari cinta sejati susah seperti jarum di jerami. Sebentar datang dan lalu pergi.
Harus apakan hatiku ini? Katanya kamu sayang padaku, sebesar bumi itu katamu. Pandu? Pandu? Nyatanya kamu bohongi aku. Pandu. Kau pergi saat.
Aku mau minta izin sama kalian. Izin.
Supaya aku bisa mencintai anak om dan tante. Dan
Saudaraan, yoi nggak? Oh yo, mamen. Eh, lu udah gila ya? Ya terserah. Kamu bilang aku
Aku bakal buktiin sama
Mungkin sekarang kamu susah untuk

Bilang iya. Wah, kelihatannya kita udah kesiangan nih, Dinda.
Aduh, ntar dulu, Pak. Yaudah, Papa duluan aja. Dinda mau di sini.
Pokoknya ini orang cuekin aja ya.